Jika di Lumajang puluhan off-roader adu adrenalin menaklukkan medan terjal, di Surabaya.
Sejumlah ibu-ibu justru adu okol untuk merayakan sedekah bumi.
Tradisi gulat tradisional ini tak hanya diikuti oleh ibu-ibu, tetapi juga anak-anak. Gulat okol yang biasanya digelar bersamaan dengan perayaan sedekah bumi yang dilakukan warga Sawo, Kecamatan
Tidak hanya dimainkan pria dewasa. Dalam perkembangannya, perempuan dari yang muda hingga paruh baya juga menjadi bagian dalam kompetisi gulat ini. Dua orang perempuan harus saling menjatuhkan lawannya sebanyak dua kali untuk dinyatakan sebagai pemenang.
Caranya juga cukup unik. Sebelum bertanding, mereka menggunakan selendang dan ikat kepala bak pendekar. Untuk terhindar dari dehidrasi dan kurang stamina, para peserta harus dipijat ataupun minum air putih terlebih dahulu. Setelah itu dimulailah aksi gulat. Dua perempuan
Saling dorong dan membanting lawan.

Bagi warga Sawo, gulat okol merupakan tradisi nenek moyang.
Selain tradisi sedekah bumi sebagai ucapan syukur.
Gulat okol dilakukan agar tidak punah.
Dimakan zaman.
Dan diadakan okol ini yaitu untuk melestarikan budaya tradisi nenek moyang kita.
Sejak dulu sudah ada.
Pertandingan gulat okol menyita banyak perhatian warga.
Tidak hanya warga sekitar, warga dari luar Surabaya juga sengaja datang.
Menonton tradisi yang jarang ditemui ini.